melewati tahun dua ribu sembilan belas dan menuju tahun dua ribu dua puluh
Perekonomian Indonesia mendapat tantangan eksternal dan internal yang tidak mudah.
Kita akan coba melihat bagaimana postur perekonomian Indonesia di tahun yang baru.
Apakah kita akan terjerembab pada jurang krisis?
Atau justru kita siap memanfaatkan situasi sulit di luar sana?
Kita akan mengupasnya malam hari ini disiarkan dari Studio 2 CNN Indonesia di Jakarta.
Bersama saya Budi Adiputro.
Inilah Kupas Tuntas Ekonomi Indonesia 2020 berselancar di tengah ketidakpastian.
Yang menghambat investasi.
Ke depan saya pastikan.
Akan saya kejar.
Masih dihadapkan kepada berbagai ketidakpastian.
Baik, malam hari ini saya tidak sendiri karena sudah ada teman-teman dari Presiden University.
Terima kasih sudah datang ya.
Menghadapi situasi ekonomi yang tidak menentu.
Pengalaman, pengetahuan, dan networking menjadi hal penting yang harus dimiliki pengambil kebijakan ekonomi kita.
Bicara tentang kemampuan ini, sosok Yusuf Kala.
Mungkin orang yang tepat untuk berbagi perspektif dan tips.
Bagaimana kita menghadapi tantangan ekonomi di tahun 2020 mendatang.
Berikut wawancara singkat saya dengan Wakil Presiden ke-10 dan 12.
Yusuf Kala beberapa waktu yang lalu.
Menjelang tahun 2020 banyak yang resah.
Tapi tidak sedikit juga yang optimis mengenai kondisi ekonomi Indonesia di tahun depan.
Bagaimana perspektif Wakil Presiden Republik Indonesia ke-10 dan ke-12 Bapak Yusuf Kalla?
Saat ini di samping saya sudah ada Pak JK.
Pak JK, kita akan menatap.
Nih Pak, jelang tahun 2020 banyak yang menganggap bahwa Indonesia diambang krisis.
Indonesia diambang resesi. Semengerikan itu apa enggak, Pak?
Bukan Indonesia saja, dunia mengalaminya.
Bukan Indonesia. Indonesia mempunyai impact dari luar, dari dalam.
Jadi masih tumbuh, mungkin turun sedikit.
Itu wajar, itu akibat masalah.
Dunia ini begitu.
Jadi kita masih tunggu, kita yakin bahwa krisis ini akan selesai tahun 2021.
Krisis akan selesai 2021. Apa indikasinya bahwa masa suram atau winter is coming kalau bahasa Pak Presiden itu akan selesai tahun 2021?
Siapa yang menyebabkan krisis, masalah ini? Kan perang dagang orang selalu.
Siapa yang menyebabkan perangan? Trump.
Pemilu Amerika 2000 tahun depan Dilantik. 2020.
2021 Januari, saya yakin Trump tidak terpilih lagi.
Nah, kalau tidak terpilih lagi pasti kebijakan berubah.
Tidak lagi unpredictable.
Itu tidak diduga ataupun mungkin suatu kebijakan yang tidak anulah, tidak tersangka, tidak normal lah yang menyebabkan seperti itu.
Sehingga akan normal kembali.
dua ribu dua puluh satu pak ya
Seberapa unpredictable sih Bapak kan pengusaha juga, politisi juga, wakil presiden juga. Memprediksi.
Sesuatu atau ketidakpastian itu adalah sehari-hari, Pak. Apa yang membuat ketidakpastian kali ini?
Berbeda dengan ketidakpastian yang kemarin-kemarin. Ya, karena seperti kata tadi, kenapa dunia begini? Iya.
Cuma dua sebabnya kan, perdagangan dan Brexit. Ya. Nah, itu menyebabkan masalah ketidakpastian, masalah.
Dunia ekonomi merosot karena perang dagang itu harga naik di lebih pihak. Sekali.
Lagi, coba logikanya sederhana aja. Akan berakhir segera. Tahun 2021. Setelah Trump tidak terpilih.
Is coming versi dunia ini, Pak? Seperti saya katakan tadi, kita masih ada modal, berbeda dengan
Negara yang tumbuh 2%, mungkin tahun depan 1%. Tapi kalau kita
Resesi yang berat. Kalau resesi itu seperti yang kita alami tahun 98, itu kan minus kita. Minus.
Pertumbuhan. Nah, Itu yang kita mau belajar, Pak. ini enggak. Kita kan pernah 20 tahun terakhir.
Kita menghadapi dua kali krisis yang lumayan berat, Pak. Dua-duanya Pak JK terlibat itu ya.
apa sebagai orang yang pengusaha waktu itu dan sebagai wakil presiden seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan dan seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Apa yang membuat kita bisa melalui ini atau melalui krisis-krisis itu dengan cukup baik?
Waktu krisis 98 itu Asia ya. Karena kita akibat kita memberikan banyak kredit yang macet kemudian.
Properti yang macet, kemudian akhirnya terjadi masalah besar. Salah satu masalahnya karena
Blanket guarantee karena pemerintah menjamin semua masalah itu. Akibatnya pemerintahnya yang masalah besar karena terjadi suatu.
Penyelewengan lah atau dana keluar. Nah, sekarang undang-undang kita apa pun yang terjadi di bank.
Pemerintah tidak jamin. Harus tanggung jawab sendiri. Hingga pemerintah tidak.
Dibebani. Artinya masyarakat tidak dibebani kalau ada masalah. Tapi masalah daripada mereka sendiri.
Itu pelajaran penting dari 98, Pak ya? 98 orang ingin blanket garansi menteri-menteri, saya tolak mati-matian. Sehingga tidak terjadi efek yang besar. Kalau dulu kita jamin.
Wah, bank itu membangkrutkan diri sebagaimana pengalaman 98. Oke. Ini tidak akan jadi seperti itu. 2018.
Dengan 2008 persamaannya apa, Pak? 2008 kan Bapak waktu itu wakil presiden, banyak kasus. Kita gojang-ganjing hancur semua, Pak, ekonomi dunia.
Memang turun 0,5% pertumbuhan. Saya waktu itu turun dari 6 menjadi 4,5 malah, turun 1,5%. Memang terjadi peruntukan.
Tapi kita tidak terlalu meresahkan karena itu.
Anunya dari Amerika, krisisnya dari Amerika. Baik. Ya. Oke, kita akan break dulu. Kita akan lanjutkan.
5 menit lagi dengan Pak JK, usai jeda, tetap di Kupas Tuntas.
Beberapa waktu lalu, mengurus ekonomi negara ini sama seperti mengurus rumah tangga.
Sebenarnya nggak susah-susah amat. Apa sih Pak maksudnya itu Pak? Begini.
Masih bersama Pak Jusuf Kalla, kalau JK itu kan singkatannya jalan keluar. Nah, kita minta jalan keluar dari Pak JK.
Untuk keresahan orang. Tapi kan masalahnya Pak JK menganggap bahwa kita sudah tahan fundamental.
Ekonomi kita cukup baik untuk menghadapi winter is coming 2020 ini. Tapi banyak data-data makro yang
Mengatakan sebaliknya, Pak. Pertumbuhan kita direvisi. Kemudian current account deficit kita masih cukup lebar, 3 persenan. Itu katanya fundamental yang cukup tidak baik dalam menghadapi.
dalam menghadapi bahaya krisis
Ya pasti ada akibat. Utang.
Defisit berarti utang bertambah.
Itu beban masa depan.
Utang besar itu.
Akan menstabilkan keadaan.
Tapi akibatnya masa depan kan.
Mesti dibayar 5 tahun lagi.
10 tahun lagi seperti itu.
Pasti akibatnya seperti itu.
Misalnya ada industri yang
Mengurangi produksinya sehingga.
Mengurangi jam kerja, mengurangi.
Itu akan terjadi memang.
Tapi itu saya bilang seperti tadi.
Kita tahanlah 1,5.
Tahun. Tahan dulu sampai pemilu Amerika.
Kalau kita bicara industri.
Apa sih Pak yang membuat apa gini?
Kita selain pengalaman.
Melewati krisis gitu Pak ya. Apa yang membuat
Kita itu bisa tahan, Pak. Industri apa
Yang menjadi modal kita?
Yang kuat untuk bisa bersaing dengan.
Negara-negara lain yang juga lagi.
Terutama di Southeast Asia.
Begini, industri Indonesia.
Agak melemah, pasar lemah.
Kedua, disaingi oleh industri Cina.
Akibat kita punya perdagangan bebas.
Masuk dengan bebas ke sini.
Akhirnya tekstil kita, baju murah.
Sepatu lebih murah dia atau apa pun, barang-barang.
Furniture lebih murah masuk ke Indonesia.
Menyebabkan tersaingi industri kita.
Itu yang pertama, akibat pasar Amerika.
Jepang terbatas ke Amerika.
Dia buang Asia ke sini.
Tapi industri kita, kita mempunyai kemampuan.
Kemampuan pada sawit.
Sekarang sudah agak naik harga sedikit ya.
Sehingga itu bisa memberikan.
Usaha-usaha di Sumatera.
Bisa bertahan, rakyat sana bertahan.
Memang batu bara turun.
Sehingga pada orang konsumsi.
Akan turun. Jadi memang.
Diyakini bahwa sekarang tahun depan akan.

Ada beberapa.
terjadi mungkin ada beberapa
Kan terjadi itu. Kita harus.
Tapi itu tahan aja dulu.
Satu setengah tahun. Satu setengah tahun.
Insentif dari pemerintah apa Pak yang perlu?
Kalau kita ingat zaman Pak JK.
Ketika naikin harga BBM, listrik.
Konversi gas misalnya.
Itu kan ada social safety net.
Ada BLT waktu itu kalau kita tidak salah. Apa?
Sekarang masih perlu nggak, Pak?
Untuk menjadi bumper ekonomi kita di bawah.
Subsidi masih jalan ya.
Sekarang menurut saya harus dikembalikan.
Malah 10 triliun untuk orang yang ingin.
Cari kerja, itu kan semua insentif.
Insentif untuk menjaga stabilitas rumah tangga.
Stabilitas orang yang mau bekerja.
Dan juga pendidikan.
Jadi tetap saja kita mempersiapkan.
Masa depan dengan pendidikan yang baik.
Dengan pelajaran yang baik. Tapi
Kondisi sosial masyarakat.
Yang terakhir Pak JK.
Pak JK tuh pernah bilang beberapa waktu lalu.
Mengurus ekonomi negara ini.
Sama seperti mengurus rumah tangga.
Nggak susah-susah amat.
Apa sih Pak maksudnya itu Pak?
Begini, kalau ada rumah tangga.
Maka kurangi konsumsi, efisienkan rumah tangga.
Kalau pendapatan pemerintah turun.
Akibat ekonomi turun.
Ya efisienkan negara.
Jadi jangan terlalu banyak rapat.
Jangan terlalu banyak perjalanan.
Jangan terlalu banyak biaya-biaya rutin.
Sama seperti itu.
Tapi sambil bekerja.
Mencari suatu usaha lain.
Bekerja lagi sehingga rumah tangga lebih sehat, kita konsumsi lagi. Sama rumah tangga. Nanti kalau ekonomi baik, konsumsi lagi. Tapi jangan hambur-hamburkan yang tidak perlu. Menghamburkan untuk investasi.
Pendidikan itu perlu, kesehatan itu perlu, tapi hambur-hambur yang lain.
Lain yang mewah-mewah, foya-foya.
Harus ditahan dulu tuh, Pak ya. Tahan dulu. Termasuk anggaran kita harus betul-betul dialokasikan. Iya, itu intinya. Sama rumah tangga seperti saya bilang. Nah, makanya.
Kita ini pelajaran bagus, ini namanya Pak JK, jalan keluar. Kita sudah dengarkan jalan keluar dari Pak JK untuk menghadapi ekonomi kita tahun 2020. Terima kasih Pak JK atas waktunya kepada CNN Indonesia. Thank you. Anda masih di
Kupas tuntas bicara ekonomi Indonesia di tahun 2020, banyak yang resah gelisah, tapi tidak sedikit.
Juga yang merasa kita akan bangkit dan terbang seperti
Burung Garuda. Meskipun kalau

Terserempet Harley dan.
Pramugari cantik. Nah, kita akan bicara gambaran dan proyeksi ekonomi.
iya itu intinya
sama dengan rumah tangga seperti saya bilang

Mungkin kalau lewat apa ke mana-mana ada yang hormat gitu ya, staf khusus presiden.
Ekonomi Mas Arief Budimanta. Mas Arief, terima kasih sudah datang. Di sebelahnya yang biasa menyajikan
Tulisan-tulisan ekonomi untuk kita ada Mas Meta Dharma Saputra, jurnalis.
Senior ekonomi, terima kasih Mas Meta. Nah, yang ini punya
Banyak cerita soal.
Mantan Menko Ekuin dan Menko Maritim.
Bang Rizal Ramli, Bang Rizal, terima kasih.
Kalau bicara ekonomi.
Dan demokrasi karena pasti saling bertautan.
Satu sama lain. Oleh karena itu kita butuh.
Rocky Gerung di sini. Rocky.
Thank you, terima kasih sudah datang.
Pertanyaan saya dan oh ya.
Saya lupa kenalkan teman-teman saya. Ini ada.
Rekan-rekan mahasiswa dari Presiden University.
Jauh ya, yang sudah bisa melewati.
Apa tol Jakarta Cikampek Elevated.
Sekarang ini yang sudah dilewati.
Oke, kita akan bicara mengenai proyeksi.
Ekonomi tahun 2020 supaya masyarakat.
Punya gambaran apakah harus.
Resah gelisah atau harus percaya diri?
Menghadapi tahun depan. Sebelum kita
Akan bicara mengenai apa yang akan terjadi. Kita.
Saksikan dulu pernyataan dari.
Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati soal.
Apa sih bayangan beliau soal
Kepada berbagai ketidakpastian.
Lingkungan di mana kita.
Berada dan beroperasi dari.
Sisi ekonomi memang masih.
Tidak pasti. Kemarin kita sudah.
Berharap akan ada deal.
Antara Amerika dengan
RRT. Kemudian tiba-tiba.
Di Hong Kong menyebabkan adanya.
Yang dikeluarkan oleh.
Kongres dan Senat yang kemudian.
Desain oleh Presiden Trump.
Yang kemudian membuat upset.
Dan kemudian terjadi retaliasi.
Dan kemudian Presiden Trump mengatakan.
Sama Cina nanti sajalah.
Sesudah selesai pemilu 2024.
Jadi akhirnya kita.
Tiap hari dihadapkan pada berharap.
Kecewa, berharap, kecewa.
Demikian juga dengan.
Situasi politik, baik itu di
Inggris, di beberapa.
Belahan dunia. Jadi
Ketidakpastian yang tidak.
Dari dunia usaha dan pelaku ekonomi.
Sehingga tahun ini.
Tahun lalu.
Selalu mengatakan kalau pertumbuhan ekonomi.
Resesi atau sudah resesi.
Akan mulai ke.
Bang Rizal Ramli dulu. Kita sudah melihat tadi.
Apa namanya curhatan Ibu.
Ani soal bagaimana kondisi ekonomi.
Sekarang dan kayaknya di luar sana.
Bergejolak sekali sehingga membuat kita cukup.
Resah dan full ketidakpastian.
Memang ini tipikal pejabat Indonesia.
Salahkan faktor internasional.
Nggak pernah lihat apa yang.
Bisa dilakukan di dalam negeri.
Fisik kita sehat, kita olahraga.
Ada negara lain.
Kena flu, kita nggak.
Kena. Tapi kalau memang
Badan kita lemah, fisik kita lemah.
Sama negara lain yang flu ya kita kena.
Ibu Menteri Keuangan terbalik.
Terbalik, Bang. Terbalik.
Karena terbaik dari segi.
Dari segi kepentingan rakyat dan bangsa.
Keuangan terbalik. Semua indikator.
Dari anggaran dan sebagainya.
Dan tidak ada upaya.
Untuk membalikkan ini.
Padahal banyak hal bisa dilakukan.
Penerimaan pajak tahun ini.
Sehingga harus minjem lagi.
Dengan bunga yang lebih tinggi.
Tapi saya mau sedikit.
Yang tadi si Pak.
Dia katakan ngelola ekonomi.
Kayak rumah tangga.
Kita harus pompa daya beli supaya rakyat.
Ekonominya pulih kembali.
Itu yang dilakukan.
Ekonomi Amerika anjlok 10 tahun.
Begitu dia jadi presiden.
Dia pompa daya beli.
Akhirnya ekonomi Amerika.
Tumbuh bahkan jadi terhebat.
Itu yang kami lakukan pada saat.
Daya beli anjlok.
Dalam 21 bulan.
Apa yang terjadi?
Begitu rakyat kita.
Punya uang, dia belanjain.
Akhirnya sektor retail kembali hidup.
Dia simpen, dia investasikan.
Di luar negeri. Tapi kalau daya beli.
Ekonominya hidup. Jadi mohon maaf.
Pak JK nggak aneh selama Pak JK jadi.
Terima kasih. Tapi ada pertanyaan publik.
Yang perlu Anda jawab sebelum nanti ke Mas Arief.
Indonesia diambang krisis melihat kondisi.
Eksternal dan internal.
Tahun depan kami sebut.
Sebagai critical year.
Kenapa ekonomi Indonesia
Bakal anjlok lagi ke
Mengalami banyak gagal.
Buyer. Sekarang banyak yang
Gagal bayar. Tahun depan akan.
Lebih banyak lagi.
Perusahaan zombie company.
Yaitu perusahaan yang terdaftar di
Untuk membayar bunga aja.
Nggak cukup dari operasional.
Income. Itu angkanya.
Tahun depan perkiraan kami.
Nah, kalau makro sama mikro.
Bisa terjadi sesuatu.
Cuman seperti biasa banyak yang.
Kepedean, ya nggak ada.
Masalah, semua beres.

Saya bukan tukang.
Indonesia akan menghadapi krisis.
Itu Oktober 96.
Terjadi semua apa yang.
Kami ramalkan. Jadi hari ini.
Presiden Jokowi didampingi.
Banyak pejabat yang ABS.
Asal Bapak senang, nggak ada masalah.
Salahin aja luar negeri.
Sebut aja krisis.
Atau apa, bolak balik jawabannya.
Supaya justru kita balik tahun depan.
Belum lihat strategi.
Untuk turn around dalam bidang ekonomi.
Sebelum kita tanya Mas Arief apa plan.
Rencana untuk membalikan itu kata Bang Rizal.
Mas Meta, Anda lihat memang tahun depan ini.
Tahun yang kritikal buat Indonesia.
Memang bahwa tahun depan critical.
Dan tentu impact-nya ke lokal, saya kira.
Semua hampir agree keseluruhannya.
Saya mungkin sedikit agak berbeda dengan Bang Rizal.
Menyatakan bahwa di tengah situasi.
Yang seperti itu, kita.
Relatively masih bisa tumbuh.
Negara-negara lain bahkan China juga turun.
Tidak lagi sehebat dulu.
Bahkan beberapa negara.
Tidak bisa kita nafikan.
Tapi benar di sisi lain bahwa ada PR-PR.
Yang harus kita selesaikan di dalam negeri begitu.
Kalau kita lihat datanya.
Survei dan daya saing investasi.
Kita turun sedikit.
Dari 45 ke 50.
Pak Jokowi pernah menargetkan menjadi
Indeksnya 40, tapi ternyata.
Kita masih stay di 73-an.
Kalau tidak salah. Jadi saya kira.
Ada PR-PR yang memang harus kita
Dengan harapan kita bisa keluar.
Juga dari krisis dan.
Kalau kita tanya ke banyak orang.
Memang tahun ini bahkan mungkin memasuki.
Tahun depan orang menyebutnya dengan.
Crisis mood. Crisis mood. Saya kira ini yang harus kita
Antisipasi di dalam maupun.
Luar negeri. Kita akan lihat apa perspektif.
Pemerintah melihat crisis mood.
Ini dan bagaimana langkah mitigasi.
Mitigasinya nanti Mas Arief akan kita.
Tanya, tapi kita harus break dulu. Kami akan segera kembali.
Anda masih di Kupas Tuntas, saya mau ke Mas Arief.
Mas Arief, betulkah memang kondisinya
Penuh ketidakpastian dan kata Bang Rizal tadi.
Pemerintah kayaknya agak lalai.
Dalam melakukan mitigasi, seperti apa jawabannya?
kondisi yang tertinggi adalah
yang sudah kita lakukan
Kalau lalai tentu kita tidak akan.
Sampai dengan triwulan 3.
Yang lalu dan diperkirakan mungkin.
Sampai dengan akhir tahun itu.
Nah, kenapa ini bisa terjadi?
Kalau dikatakan bahwa salah satu apa yang disebut dengan counter cyclical policy itu adalah menjaga.
Daya beli, terutama masyarakat.
Program-program padat karya.
Bantuan-bantuan sosial kepada.
Dari masyarakat sehingga mereka.
Masih memiliki kemampuan.
Daya beli yang kemudian automatically.
Karena memang kenapa daya beli
Menjadi penting karena konsumsi rumah tangga itu.
Mendorong perekonomian kita.
Itu kontribusinya kurang lebih sekitar.
Tumbuh terhadap produk.
Pemerintah hadir ya, itu yang pertama.
Nah, kemudian yang kedua memang.
Kita nggak bisa pungkiri ada ketidakpastian.
Global, negara Indonesia.
Ini kan nggak bergerak sendiri ya.
Kalau kita bicara.
Sisi produksi ya, dia butuh juga buyer.
Dari negara lain.
Nah, kalau negara lain juga keadaannya.
Melemah, daya belinya menurun.
Produk-produk Indonesia yang dihasilkan untuk.
Kepentingan ekspor juga akan berpengaruh.
Nah, atas dasar itu memang.
Presiden sudah mengarahkan.
Bahwa ada potensi itu di tingkat global.
Walaupun misalnya di tahun 2020.
Memproyeksikan pertumbuhan ekonomi 3,5.
Masih lebih baik dibandingkan dengan proyeksi 2000.

Untuk lebih turun daripada 3,5.
Nah, arahan dari Pak Presiden itu jelas.
Event yang bisa dikelola langsung oleh pemerintah.
Yang bisa dikelola langsung oleh pemerintah.
Yang pertama adalah fiscal policy melalui APBN.
Nah, kemudian yang kedua adalah
Kebijakan-kebijakan yang memudahkan.
Aktivitas dunia usaha.
Agar kemudian investasi bisa jalan.
Kemudian yang kedua.
Penciptaan lapangan kerja itu terus.
Bisa juga terbuka dengan besar.
Nah, untuk kreatif.
Yang dilakukan itu salah satunya misalnya.
Arahan agar mulai Januari awal 2020 itu.
Untuk dana desa sudah mulai dikucurkan.
Kemudian dialokasikan untuk aktivitas.
Padat karya, diutamakan bagi mereka yang
Kemudian begitu juga untuk bantuan-bantuan.
Sosial, KIH, Kartu Indonesia Sehat, Kartu Indonesia Pintar.
Kemudian program Keluarga Harapan yang jumlahnya 10 juta keluarga pada tahun ini.
Begitu juga untuk anak-anak sekolah yang mau masuk, yang tidak mampu mau masuk perguruan tinggi melalui prakuliah.
Begitu juga kesempatan untuk mengedukasi ya anak-anak muda yang agar kemudian keterampilannya menambah.
Sehingga kemudian lebih kompetitif di pasar tenaga kerja dengan apa yang disebut dengan kartu prakerja.
Ataupun program prakerja, apakah melalui apprentice, apakah melalui katakanlah pelatihan dan lain sebagainya.
Itu kebijakan fiskal yang bisa langsung on hand, ya on hand dikerahkan oleh pemerintah.
Jadi warning dari Pak Rizal Ramli itu memang tentu sangat diperhatikan oleh pemerintah.
Dan dibuktikan dengan arahan Pak Presiden sejak awal tahun hari pertama semua harus bergerak.
Malah untuk proyek-proyek infrastruktur yang besar.
Baik itu di perhubungan, baik itu di bidang ke-PU-an.
Sejak awal sudah bisa ada koridor kebijakan yang disiapkan, bisa ditenderkan di tahun 2019 ini.
Untuk langsung dikerjakan nanti begitu masuk di tahun.
Jadi itulah apa yang kita sebut dengan counter cyclical policy.
Agar kemudian kita bisa tetap tumbuh apa namanya ya minimal seperti target yang ditetapkan oleh pemerintah itu sekitar 5,5.
Dan jangan salah ya lo ya, kita tumbuh kita udah 15 tahun ini memang berada di kisaran 5 sampai 6% gitu. Nah,
Seperti yang dikatakan oleh Pak Meta tadi, Cina itu sampai dengan tahun 2011, 2012, mungkin sekitar 2013.
Masih tumbuh double digit malah 9%.
Sekarang 6%.
Mereka downside risknya hampir 40%.
Mitra dagang utama.
Kita saat ini misalnya salah satunya adalah dengan Cina.
Maka kemudian Pak Presiden mengarahkan kita cari alternatif mitra-mitra dagang yang utama.
Kerjakan lebih serius perjanjian-perjanjian perdagangan bilateral.
Jadi ini menunjukkan bahwa keseriusan daripada negara, khususnya pemerintah, menjaga agar perekonomian tetap bisa tumbuh.
Tapi maknanya apa itu perekonomian tumbuh itu?
Maknanya adalah yang pertama, penciptaan lapangan pekerjaan tidak pernah terputus.
Nah, kira-kira seperti itu yang paling sederhana.
Kondisi kita untuk menghadapi ketidakpastian, macam-macam bahaya ancaman seperti yang ditakutkan itu sudah cukup baik.
Base-nya tadi ya dengan pertumbuhan yang.
Selalu melakukan ancang-ancang.
Termasuk kebijakan ala Roosevelt tadi kontrasiklus yang kemudian Bang Rizal katakan itu sudah dilakukan.
Tapi sebelum ke Bung Roky, kita dengarkan dulu pernyataan Presiden.
Kemudian ya tidak sesuram yang dibayangkan orang lah menghadapi 2024.
Kita dengarkan dulu.
Kemarin ketemu dengan Managing Director IMF yang baru, Kristalina.
Dia memberikan sebuah warning, Presiden Jokowi hati-hati dalam mengelola.
Baik moneter maupun fiskal, hati-hati.
Karena kondisinya seperti ini.
Dunia. Growth hampir semuanya turun, dan kita alhamdulillah kita masih diberi angka 5, lebih dikit.
Banyak lebih dikit, tapi lebih dari 5.
Bandingkan dengan negara-negara lain.
Ada yang sudah minus, ada yang menuju ke nol.
Gesturnya percaya diri Bung Rocky, melihat tadi apa yang dikatakan Mas Arief dan dijelaskan oleh Bang Rizal gimana?
Presiden percaya diri, bahkan terlalu percaya diri.
Juga Pak Arief juga begitu.
Juga Ibu Sri Mulyani begitu.
Tetapi orang yang percaya diri di musim hujan seolah-olah matahari akan terbit, itu juga ilusionis itu.
Pak JK pernyataan tadi tidak counter cyclical terapinya.
Suruh orang jangan makan daging, jangan makan minum susu.
Itu orang disuruh berhemat, lama-lama dia kehabisan energi, dia nggak bisa produksi lagi tuh.
Jadi kalau misalnya terapinya adalah Keynesian supaya daya beli hidup.
Ya itu menjadi satu paket dengan apa yang diucapkan oleh Sri Mulyani.
Sri Mulyani menganggap bahwa kita tunggu aja, atau bahkan Pak Jokowi bilang tunggu sebentar nanti membaik juga ekonomi dunia itu.
Itu yang saya mau periksa itu argumen faktor global.
Kita tergantung pada faktor global. Karena itu pemburukan di kita disebabkan oleh faktor global.
Loh, kita bagian dari global itu, kita ikut membawa bagian buruk dalam ekonomi global kan, karena ketidakmampuan pemerintah untuk mengatur segala macam jenis kebijakan yang seharusnya.
Menghasilkan ketentraman di dalam masyarakat.
Jadi ada yang agak kacau gitu, mengatakan itu faktor global, tapi kita sendiri ada di dalam faktor itu.
Kalau begitu semua negara boleh bilang ini semua faktor global.
Lalu yang global siapa gitu?
Kalau ada tiga player di Asia, dua negara bilang faktor global, yang satu bilang juga faktor global, mana faktor globalnya?
Tiga-tiganya menyumbang pada pemburukan itu.
Tapi bagi saya sebetulnya lebih penting untuk melihat dari sudut yang agak lain soal justice.
Karena dari awal Pak Jokowi ingin menghasilkan keadilan sosial, mendahului pertumbuhan.
Sekarang diputar itu.
Loh, janjinya dulu adalah pro rakyat sebetulnya.
Sekarang hasilnya adalah pro investor.
Dengan akibat bahkan ini sangat telanjang dinyatakan bahwa silahkan investasi datang dan jangan pikirkan soal hukum, nanti kita amankan.
Kira-kira gitu. Lingkungan juga abaikan saja tuh.
Jadi dunia hari ini, tadi saya baca majalah Time, yang menang dinyatakan sebagai Man of the Year adalah seorang perempuan, namanya Greta Thunberg.
Yang berhasil untuk memprovokasi dunia untuk pro lingkungan itu.
Climate strike istilahnya tuh.
Kita di sini tidak kompatibel dengan pikiran dunia itu.
Karena kita disuruh merusak lingkungan demi investasi itu.
Jadi seluruh teori makro yang dipelajari itu nggak jalan.
Apalagi kalau kita bicara tentang green economics itu kan.
Nah, saya baca buku judulnya Economics Doesn't Lie.
Ilmu ekonomi tidak pernah berbohong gitu, karena itu metodologi.
Yang berbohong adalah Menteri Ekonomi itu.
Nah, kita mungkin bisa, ya ekonom bisa bikin prediksi, Rizal Ramli bikin prediksi selalu dan tepat gitu.
Kalaupun dia salah, kesalahan prediksi itu kesalahan metodologi.
Kalau menteri bikin kesalahan, itu kesalahan ideologis itu.
Membuat rakyat miskin itu adalah tanggung jawab ideologis seorang pembuat kebijakan.
Jadi saya lihat banyak inkonsistensi di situ.
Bang Rizal, tadi resep-resepnya oleh Mas Ari sudah dikatakan, sudah cukup tepat belum dengan kebutuhan?
Dan Anda bayangkan ketika Roosevelt menghadapi depresi ekonomi tahun 30-an dipompa.
Presiden juga kayaknya mompa tadi dengan kebijakan kebijakan polisinya.
Presiden Jokowi beruntung karena mengangkat staf khusus.
Pak Arief yang memang kalau ngomong canggih.
Ya, bukan kelas yang ngawur-ngawur.
Jadi bersyukur ada Arief di situ.
Nah, tetapi yang kami katakan adalah memang betul kita tumbuh 5%.
External shock dampaknya tidak terlalu besar karena ekonomi Indonesia belum terintegrasi total dengan pasar dunia.
Singapura total trade-nya ekspor import lebih gede daripada yang lain-lainnya.
Sangat besar rasionya.
Jadi kalau memang ada gangguan di international trade, Singapura kena lebih tajam.
Atau negara-negara yang disebutkan itu tadi.
Ini mirip 2008 loh Bang, ketika kita bisa selamat dari krisis karena memang integrasi kita dengan.
Kita iya kan relatif kecil lah trade deficit.
Sebenarnya kurang bagus dong secara makro.
sebetulnya dari presiden keinginan
sebetulnya dari presiden keinginan
Sebetulnya dari presiden keinginan.
Udah hebat.
Kita harus tingkatkan trade lewat perjanjian dagang yang disebut Arief tadi.
Tapi apa yang terjadi?
Bulan yang lalu ada kesepakatan dagang dengan Korea.
Pemerintah Indonesia setuju untuk mengurangi tarif, pengurangan tarif untuk import dari Korea.

Yaitu baja dan produk baja, mobil dan produk mobil.
Dan mesin tekstil.
Ini buat Korea ini daging nih.
Apa yang kita dapat?
Di media di Indonesia.
Nggak dimuat, saya bacanya di Nikkei.
Kepada Korea agar.
Supaya diturunkan satu.
Berapa sih ekspornya?
Yang kedua.
Saya kaget, Indonesia ini bukan.
Tahun import 2 juta ton gula.
Untuk bisa beli gula dari
Dikasih cap di Indonesia, dimasukkan.
Ke Korea tarifnya.
Turun. Ini ada yang main.
Yang ketiga adalah.
Minta supaya bunker oil.
Korea dapat daging ke Indonesia.
Kita dapat tulang.
Tulangnya bukan punya kita.
Kita bukan eksportir gula.
Itu karena kemampuan negosiasi yang kurang.
Atau ada hal lain aroma.
Amis atau seperti apa? Ya, ada kepentingan.
Tapi 8 menteri ke sana.
Tidak ada satupun yang baca ini.
Iya kan, ngapain rame-rame ke sana?
Kalau gini aja nggak kebaca gitu.
Artinya apa? Pak Jokowi.
Udah bagus, presiden memang cuma.
Harus ngomong yang besar.
Menteri teknis yang harus.
Yang terjadi sebaliknya.
Mobil di Bekasi.
Miliar dolar lah total.
Prediksikan kalau dengan.
Kesepakatan dagang itu.
Setahun 2 tahun lagi.
Kebijakan presiden, perintah presiden.
Dengan apa yang diimplementasikan.
Langkah-langkah mitigasi yang tadi langsung menyentuh.
Titik-titik krusial tadi, Bang?
Saya sih nggak yakin kalau lihat.
Anggaran yang di spending.
Nggak cukup untuk ciptakan stimulus.
Untuk golongan menengah.
Bud, saya kasih contoh.
Ini kan musim kering.
Petani itu udah nanam padi.
Bulan September, Oktober.
Januari, Februari kita panen raya.
Jelek-jelek saya mantan ketua.
Kekeringan yang panjang.
Petani baru mulai nanam.
Minggu ini. Artinya.
Panen itu baru.
Bulan April atau Mei.
Panen raya. Artinya? Nah.
Artinya apa? Sampai bulan.
Mei di desa-desa nggak ada uang.
Persis nanti pada panen.
Masalah karena sebelumnya Menteri Enggar.
Pak Buas, Ketua Bulog.
Sudah mengatakan ada 20 ton.
Beras yang diimport.
Sepanjang pengetahuan saya.
Di seluruh dunia ada.
Stok pangan itu setiap
Tahun kita mesti ganti over.
Kalau kita beli beras di Thailand.
Siapa yang dapat kuota.
Ini untungnya luar biasa.
Tapi ternyata mereka rakus banget.
Mereka beli beras.
Yang umurnya udah 2 tahun.
Mereka ini siapa, Bang?
Ya tanyalah sama mantan Menteri Perdagangan yang lalu.
Apa yang terjadi?
Mereka beli kalau udah beras 2 tahun.
Itu harganya setengahnya 2.500 perak.
Jadi mereka untung luar biasa.
Makanya kok aneh.
Kok beras satu tahun udah busuk dari import.
Jadi langkah-langkah mitigasinya tidak nyambung.
Dengan apa yang digariskan oleh presiden tadi.
Nah, saya kasih.
Ini itu angkanya baru kecil 20 ribu.
Nanti realnya jauh lebih gede ini.
Yang beras yang rusak ini jauh lebih besar.
Pada saat panen nanti.
Bahkan Departemen Keuangan mengatakan Bulog bisa bangkrut.
Di desa-desa nggak ada uang.
Kasihan rakyat kita.
Nggak cukup dengan langkah.
Ini langkah konservatif kok ini.
Bukan langkah Keynesian.
Bukan langkah Keynesian.
Mas Arief sebelum kita break.
coba ditangkapin dulu
Sebetulnya bisa dibalikin tahun depan.
Tapi nggak bisa pakai cara super konservatif seperti Menteri Keuangan.
Ini cara super konservatif kata Mas Arief, gimana?
Sebelum kita break.
Yang pertama ya.
Kita itu di tahun 2020 itu secara ekonomi policy.
Itu basisnya itu adalah keadilan ekonomi.
Kenapa saya katakan bahwa itu adalah keadilan ekonomi?
Karena afirmasi kebijakan itu banyak sekali.
Meso gitu ya. Contoh misalnya, yang pertama tadi.
Yang ada, maka presiden udah perintah.
40% dana desa harus dapat.
Diserap dan dikucurkan ke desa-desa.
Di awal tahun itu di triwulan pertama itu 40% dari kurang lebih sekitar
Mungkin 76 triliun, 74 sampai 76 triliun.
Pada saat ini. Kemudian ada.
Yang dikucurkan untuk kredit usaha.
Rakyat. Ini juga ngurusin yang mikro-mikro.
25 sampai 50 juta.
Tidak perlu ada apa namanya.
Agunan. Belum lagi.
Kemudian program-program bantuan.
Sosial lagi. Dan ini semuanya pasti akan.
Menggerakkan pertama membuat orang.
Bekerja. Kemudian yang kedua,
Menggerakkan daya beli.
Yang kemudian memompa perekonomian.
Nah, tentu saja ada juga kebijakan-kebijakan.
Yang dilakukan untuk
Tetap seperti yang kami katakan.
Tadi menjaga sektor real.
Kelompok usaha untuk tetap.
Bisa terus bergerak.
Dan hasilnya kita lihat pertumbuhannya.
Masih 5% itu langkah.
Bagian dari apa.
Yang kemudian dilakukan oleh
Ya itu by kebijakan, by design.
Bukan datang begitu saja menurut pandangan saya.
Oke, kita akan tanya Mas Meta.
Tapi kita harus break dulu, apakah pompa ini berhasil?
Atau ini akan memompa ban bocor?
Jadi dipompa terus tapi bannya ada yang bocor.
Kita akan lihat itu segmen berikutnya.
Tetap bersama kami. Ya.
Ancamannya depan mata.
Rocky dan Mas Arief kurang lebih punya resep.
Yang sama pompa dulu daya beli.
Social safety net yang cukup.
Untuk bisa melewati krisis ini. Anda lihat.
Pompanya terus dilakukan apa enggak?
Apakah juga bannya ini?
Cuma kempes atau ada yang bocor? Jadi.
Nggak terlalu berpengaruh gimana Mas Peta?
Saya kira memang kalau tadi dinyatakan untuk.
Memompa daya beli itu yang sekarang memang dilakukan.
Saya tidak terlalu.
Cemas dengan itu karena memang kalau tidak kita akan makin ke bawah.
Tapi yang saya kira perlu.
Ada terobosan yang lebih jauh.
Kita kan tidak bisa juga mengandalkan terus yang di dalam sementara.
Dipompa bagaimanapun juga ya segitu-gitunya juga putarannya.
Yang saya kira harus ada terobosan lebih jauh adalah betul-betul.
Nah, saya kira kita tidak bisa ambigu di sini.
Kadang-kadang kita merasa butuh.
Investasi, di sisi lain kita kok agak anti asing.
Saya kira di sini perlu ada pemahaman, kalau tidak kita bolak-balik jalan di tempat.
Investasi menurut Anda jadi kunci?
Iya, itu penting karena saya kebetulan baru pulang dari Cina.
Cukup banyak daerah yang pernah saya lihat dari Cina ketika Cina kemudian open.
Pasarnya dan investasi asing masuk ke dalam, dikelola dengan baik, dalam 20 tahun.
Membalik situasinya antara Indonesia dan Cina misalkan.
Dan saya kira kita harus fokus di situ.
Saya concern terhadap pertumbuhan ekonomi.
Pertumbuhan ekonomi kita kalau kita tarik secara lebih panjang horizonnya, kita mengalami penurunan yang gradual dalam beberapa dekade.
Karena itu kalau tidak ada terobosan yang signifikan, saya kira kita tidak bisa keluar dari persoalan ini.
Dan saya lihat investasi menjadi kuncinya.
Dan dalam soal itu saya kira memang harus ditelaah berbagai kebijakan yang tidak cukup kondusif terhadap iklim investasi.
Apa yang membuat kemudian investasi kita jadi sulit sekali sehingga current account deficit kita tetap lebar ya Bang Rizal ya jika dibandingkan dengan negara-negara lain.
Presiden Jokowi beberapa waktu lalu, beberapa bulan yang lalu pernah curhat agak keras soal investasi ini. Kita dengarkan dulu yuk.
Yang menghambat investasi.
Semuanya harus dipangkas.
Baik itu perizinan yang lambat.
Ke depan saya pastikan akan saya kejar.
Akan saya kejar.
Dan akan saya hajar kalau diperlukan.
Bung Rocky ini memberikan lagi-lagi gestur yang baik ya. Investasi katanya menjadi kata kunci, tapi presiden agak frustasi soal ini.
Gestur marah-marah seperti kayak.
Saya ingat ketika beliau ingin memerangi radikalisme juga gesturnya mirip kayak begini gitu. Anda lihatnya gimana?
Yang frustrasi itu rakyat karena tidak melihat arah kebijakan itu.
Ekonomi tidak pasti biasa aja kan. Ada di economic of uncertainties gitu. Modelnya ada, bisa dibikin modelnya.
Tapi poin saya, Pak Jokowi waktu dia masuk periode pertama, lanjut periode kedua itu, kan nggak berubah doktrin ekonominya kan.
Nawacita, pro rakyat, ekonomi keadilan itu.
Sekarang yang terjadi adalah dua jalan pikiran yang berseberangan.
Kalau kita bicara sedikit teoritis.
Menteri keuangannya alirannya monetaris.
Sementara apa namanya itu, kebijakan yang diperlukan untuk membackup Nawacita ini harus yang Keynesian.
Kan Pak Jokowi nggak ngerti apa yang mau dia lakukan.
Karena itu kesannya marah-marah tuh.
Padahal itu hanya karena lack perspektif.
Yang kedua, dia mengancam supaya beresin birokrasi yang menghambat.
Tapi problemnya adalah kalau ada kemacetan dalam policy atau pertentangan polisi.
Misalnya Menteri Perindustrian produksi, Menteri Perdagangan import, kan tabrakan tuh.
Menko-nya mesti panggil dua-duanya kan, diselaraskan itu kebijakannya.
Tapi Menko bukan orang partai.
Sementara Menteri Perdagangan orang partai, Menteri Perindustrian orang partai.
Menko adalah dosen, bagaimana dia mau panggil dua ketua partai gitu kan?
Jadi kemampuan untuk mengefisienkan kebijakan juga nggak terjadi.
Ya Pak Jokowi, kenapa angkat dua menteri yang potensi berkelahi, yang dua-duanya ketua partai.
Atau orang partai kuat. Sehingga Menko-nya nggak bisa bikin apa-apa.
Akhirnya itu soal teknis biasa aja kan.
Jadi kita mau lihat itu sebetulnya.
Kalau disebut mitigasi itu dirombak, ya mesti ada, ya mungkin reshuffle minggu ini tuh dilakukan tuh.
Kalau mau bikin stream benar-benar supaya berlabuhlah kebijakan yang dipikirkan oleh presiden.
Oke, oke. Mas Beta, Anda lihat memang investasi ini jadi problem serius yang presiden agak gregetan gitu.
Meskipun kata Rocky tadi ada lack of perspektif gitu ya, nggak nyambung sebenarnya.
Saya kira persoalannya memang yang presiden pasti boleh gregetan ya.
Tapi kemudian orang akan menunggu aksi nyatanya apa.
Dan saya kira memang sudah banyak juga disebutkan reformasi struktural yang harus dilakukan.
Salah satunya adalah apakah cukup berani merevisi atau paling tidak mereview ulang Undang-Undang Tenaga Kerja.
Saya kira ini satu persoalan yang akan cukup berat dihadapi.
Tapi kalau kita tanya iklim investasi, semua sekarang mempersoalkan itu.
Kemudian yang kedua adalah ada kebijakan-kebijakan yang memang

Dan ini harus segera dibongkar.
Contoh di hulu migas.
Saya kira perdebatan bertahun-tahun mengubah rezimnya dari production sharing contract menjadi gross split.
Itu tidak di buy in atau tidak dibeli konsep itu oleh banyak investor.
Sekarang konon kabarnya akan diubah menjadi dibebaskan.
Orang boleh pilih metode mana yang paling cocok dengan investor dan dia akan masuk.
Saya kira kebijakan-kebijakan seperti itu harus segera dilakukan.
Sehingga orang melihat bahwa.
Apa yang disampaikan presiden itu real di dalam pelaksanaannya.
Dalam contoh lain misalkan tentang hubungan antara PLN sebagai BUMN dengan perusahaan swasta IPP.
Ini tidak bisa juga jalan kenyataannya.
Nah, kalau begitu harus segera dibongkar begitu.
Jadi memang ditunggu sekali kebijakan-kebijakan konkret yang bisa memberi sinyal bahwa Indonesia akan memberi.
sinyal sangat positif terhadap investasi yang akan masuk ke sini.
Apakah sinyal ini juga diucapkan atau diberikan gestur yang baik oleh Menteri Keuangan?
Lagi-lagi kita akan lihat lagi pernyataan Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati soal yang ini.
Current account deficit selalu menjadi penghalang untuk Indonesia tumbuh tinggi secara sustainable.
Jadi kita harus mereview.
Ekonomi kita.
Agar.
Ketergantungan terhadap import tidak terlalu tinggi atau kompetitif untuk ekspor kita tinggi.
Atau kita mampu menarik capital flow yang tinggi.
Sehingga buat kita sebetulnya policy mix-nya adalah substitusi import.
Maka Bapak Presiden memprioritaskan bagaimana peraturan yang disederhanakan dan reformasi birokrasi termasuk menghilangkan berbagai halangan investasi.
Kami juga menggunakan instrumen fiskal di dalam rangka untuk mendorong sisi permintaan.
Karena pertumbuhan ekonomi Indonesia walaupun masih di atas 5%, yang harus kita waspadai adalah investasi kuartal ketiga tumbuhnya di bawah 5%.
Jadi kita akan menggunakan seluruh instrumen pajak mulai tax holiday, tax allowance, maupun tax deduction di dalam rangka untuk mendukung sektor-sektor atau kegiatan yang meningkatkan competitiveness Indonesia.
Indonesia. Oke, saya mau ke Bang Rizal sebelum ditanggapi oleh Mas Arief.
Boleh ditampilkan lagi dulu nggak bagaimana realisasi investasi kita beberapa tahun terakhir supaya kita menjadi punya gambaran sebenarnya bagaimana sih prestasi kita untuk bisa menarik investasi.
Kita lihat ini tahun 2015 519 triliun, sasarannya realisasinya lebih tinggi.
Fine, 2016 juga seperti itu, 2017 juga seperti itu, dan.
Agak jeblok, Bang Rizal. Apa yang membuat
Blok, tapi kan tahunnya belum selesai.
Ini belum selesai. Ini pertengahan tahun. Jadi oke. Jadi.
Bang Rizal gimana melihatnya? Jadi sebenarnya fine datanya.
Ada dua cara melihat. Kita uber investasi bisa. Tetapi nanti saya jelaskan kenapa susah buat Indonesia.
Yang kedua justru sebaliknya, ekonomi kita cuma tumbuh 5%.
Orang ke Vietnam nyaris 7%, negara lain 7%. Mereka lebih senang ke sana.
Jadi dibalik sekuensinya, kita pompa dulu ekonomi Indonesia, kita naikin tahun depan 6,5%, 7%.
Asing yang nggak datang ke Indonesia geblek gitu.
Kalau sekarang memang Kalau sekarang kalau
Ngarepin hanya investasi, investasi.
Persoalan kita memang birokrasi kita kerjanya menghambat.
Satu, karena pimpinan-pimpinannya leadershipnya kurang kuat.
Pada level dirjen dan ke bawah.
Yang kedua, memang birokrasi itu sengaja bikin lambat supaya pengusaha nyetor duit gitu.
Nah, saya pengalaman waktu saya jadi Menteri Keuangan.
Ya kan, biasanya selalu, "Pak, ini kerjain 2 minggu, Pak," eselon 1 bilang.
Harus 3 hari selesai.
Mereka sibuk sekali.
Kejar deadline yang kita perintahkan.
Setelah saya nggak jadi menteri, saya ajak makan tuh dirjen-dirjen.
Akhirnya ngaku, "Pak, mohon maaf Pak, kita waktu itu diuber terus sama Bapak soal apa namanya nih deadline.
Kita nggak ada waktu buat meres pengusaha, Pak.
Jadi isu kita soal menghambat investasi ini satu leadership.
Yang kedua, memang korup birokrasi kita.
Ya, jadi gerakan anti korupsinya yang harus dikejar.
Kalau enggak, tetap aja dibikin susah. Presiden bisa ngamuk-ngamuk begitu, tetap di bawah mah biasa aja.
Nah, yang ketiga kita harus lihat realistic.
Kalau kita ngomongin investasi hanya di Pulau Jawa, labor cost.
Maksudnya samalah sedikit dengan Thailand dan lain-lain.
Produktivitas lebih rendah.
Tapi land cost di Pulau Jawa itu mahal banget.
Sementara kenapa Vietnam menarik atau Thailand menarik, land cost-nya lebih murah.
Harga tanah kan mahal sekali.
Jadi memang harus ada rechanging dalam pengertian kita bangun justru di luar Jawa.
Land cost-nya tuh murah banget.
Labor cost memang nggak ada tenaga kerja di situ.
Sudah dilakukan belum Anda lihat?
Ada lah, nanti Arief bagian bilang ada.
Tapi poin saya, kalau ada di daerah kita bangun, memang tidak ada labor yang skill.
Tapi begitu ada industri di situ, labor datang dengan sendirinya kok.
Jadi menurut saya mesti ada overhaul dalam kita mencoba.
Solusinya, genjot dulu pertumbuhan ekonomi dalam negeri.
Geblek nggak mau datang ke pasar Indonesia yang sangat besar.
Ingat nggak Pak Jokowi 5 tahun lebih pidato asing masuk, asing masuk.
Nyaris sedikit lah yang.
Yang kedua adalah key itu leadership.
Sampai level eselon direktur lah.
Yang ketiga memang kebiasaan korup.
Ini luar biasa.
Nah, itu dia, Bang.
Itu yang kita akan tanyakan Mas Arief.
Apa langkah konkretnya supaya presiden betul-betul menghajar orang-orang yang tadi kata Bang Rizal?
Korup dan tukang peres ini.
Kita akan bicarakan itu saja.
kami akan segera kembali
Ya, Anda masih bersama kami.
Mas Arief, itu mau dihajar, mau dikejar itu seperti apa nih orang-orang bandit-bandit korup yang tukang peres kata Bang Rizal itu?
Yang pertama memang dalam situasi yang seperti ini itu kita itu harus kerjanya tepat dan cepat langsung menuju ke sasaran gitu ya.
Jadi kalau kita bicara investasi, jelas dalam arahan-arahan kebijakan Pak Presiden itu, investasi itu terdiri dari dua hal.
Yang pertama untuk yang terkait substitusi impor.
Maka kemudian kalau orang mau investasi, bangunlah di sini industri petrokimia, salah satunya begitu ya.
Kemudian yang kedua, investasi untuk menghasilkan devisa bagi negara, bukan hanya investasi untuk memanfaatkan pasar dalam negeri semata.
Yang kemudian begitu ada apa namanya, ada laba begitu, kemudian dividennya dibawa keluar.
Yang kita harapkan kemudian harusnya kan di
Maka kemudian bagaimana caranya supaya di reinvest?
Nah, pemerintah menciptakan lagi policy stimulus, misalnya yang terkait dengan pajak dividen, ini disederhanakan.
Apa saja Bang insentif-insentif paling menggiurkan?
Itu misalnya yang terkait dengan dividen, kalau misalnya di reinvest kembali ke Indonesia, kemudian diberikan apa namanya insentif.
Itu misalnya sebagai salah satu contoh.
Nah, itu ya tadi ya. Jadi yang substitusi impor yang dalam kerangka untuk menghemat devisa kita.
Kemudian yang menghasilkan devisa.
Kemudian yang kedua, yang paling penting itu adalah melibatkan tenaga kerja yang banyak.
Melibatkan tenaga kerja yang banyak.
Sehingga kemudian secara tidak langsung itu memompa ekonomi dalam negeri.
Itu yang kita sebut terkait dengan investasi.
Nah, kemudian yang kedua tadi Bang Rijal mengatakan pompa dong ekonomi dalam negeri.
Saya rasa apa yang dilakukan oleh pemerintah ya pada saat ini.
Melalui otoritas moneter dan otoritas keuangan.
Menurut saya juga apa yang bisa kita katakan ini adalah sebuah proses capital reform dan akses reform ya.
Kenapa saya katakan capital dan akses reform?
Dulu itu ya, yang namanya usaha kecil dan menengah itu.
Nggak pernah itu ya dapat suku bunga kredit kalau dia pinjam di bank itu 6%, 7%.
Pasti belasan persen atau di atas 20%.
Tetapi dilakukan oleh pemerintah, negara hadir.
Ya udah kalau bank nggak mau ya disubsidi aja oleh negara.
Dan sudah, dan itu melalui APBN.
Dan direncanakan yang disebut dengan capital reform itu misalnya dalam sektor alokasi itu sampai dengan 325 triliun.
Untuk sektor usaha kecil dan menengah khususnya KUR untuk 5 tahun ke depan.
Di tengah misalnya bank yang juga yang secara keseluruhan belum efisien.
Pemerintah ambil alih.
Ya udah kita subsidi begitu.
Nah, dalam konteks ini ya kita harapkan juga misalnya sektor jasa keuangan juga memberikan afirmasi ya.
Afirmasi agar kemudian sektor-sektor yang kecil-kecil ini, yang sumber pertumbuhan ekonomi.
Kredit di sektor usaha kecil dan menengah itu masih tumbuh double digit pada saat ini.
Ya, masih tumbuh double digit.
Yang besar itu tumbuhnya single digit.
Jadi yang memberikan kontribusi besar dalam pertumbuhan ekonomi misalnya ya.
Orangnya banyak, jumlah tenaga kerja yang diserap banyak.
Kemudian growth daripada kreditnya juga masih double digit.
Itu sektor UMKM.
Dan di mana pun ketika kemudian terjadi potensi katakanlah misalnya krisis ataupun krisis.
Dalam konteks Indonesia, yang menjadi backbone itu adalah sektor usaha kecil, menengah, dan
Pemerintah hadir di situ, Bang, ya?
Dan itu yang udah itu bagian daripada apa yang kita sebut dengan mitigasi.
Nah, mitigasinya dengan apa tadi?
Salah satunya misalnya dengan akses dan capital reform.
Itu misalnya.
Bang Rizal mau menanggapi kata tadi.
Saya sekali lagi menyampaikan pujian kepada Bung Arief.
Ya, kalau kita dengar Bung Arief, Indonesia udah baik-baik, udah maju gitu lah.
Yang kedua, usaha kecil betul bagus.
Pak Jokowi ambil sejumlah inisiatif.
Karena yang besar-besar bisa cari dengan cara lain kok.
Arief sudah mengatakan kalimat yang benar.
Justru kalau ke bawah kreditnya, dampaknya terhadap lapangan kerja, ekonomi bagus sekali.
Tapi kita minta target dong.
Bisa tuh bang ya?
Mau kasih kesempatan teman-teman mahasiswa untuk bertanya sebelum kita pindah ke topik yang lain.
Nama saya Dani dari President University.
baik tadi membahas
Baik, tadi membahas tentang meningkatkan daya beli di dalam negeri.
Pertanyaan saya, apakah dompet atau uang digital itu bisa mempengaruhi juga dalam peningkatan pembelian di dalam negeri? Iya.
Lalu misal masih berhubungan juga kasus-kasus seperti menjual saham si dompet uang digital ini ke orang lain.
Apakah mempengaruhi juga terhadap perekonomian di Indonesia?
Mas Arief, ini uang digital ini masa depan terutama buat generasi zaman now karena promonya banyak banget gitu ya.
Itu masa depannya gimana menurut Anda?
Saya rasa tadi itu bukan uang digital ya yang dimaksud.
Mungkin sistem pembayaran yang sudah berbasis digital, e-wallet lah katakan.
Kan di luar kita bicara misalnya ke dalam konteks uang digital tuh kripto.
Currency katakanlah misalnya.
Yang pertama kalau kita bicara sistem pembayaran yang berbasis digital, tentu ini memudahkan. Ya, memudahkan.
Kemudian yang kedua juga memberikan keamanan dalam transaksi ya, karena kita tidak membayar secara tunai begitu.
Nah, kemudian yang ketiga ya secara tidak langsung ya kemudian dia memang membantu untuk menggerakkan perekonomian kita.
Nah, ke depan bagaimana begitu ya.
Karena ini sebenarnya instrumen ya yang disebut dengan alat pembayaran, tentu akan mengikuti market mechanism ya.
Pertama ya transaksi tunai masih tetap ada di Indonesia.
Yang transaksi yang berbasis digital juga tetap ada.
Itu pilihan ya, pilihan bagi konsumen ya kalau menurut pandangan kami.
Tapi ya memang kemudian pemerintah itu, negara itu hadir.
Untuk mengatur agar kemudian basis-basis transaksi yang digital itu, yang digital payment itu diatur sedemikian rupa dalam konteks akses.
Kesetaraan akses tidak terjadi misalnya island-island.
Ya, di sini cuma bisa bayar pakai ini, nggak bisa tunai gitu.
Ini diatur sama negara.
Harus ada kesetaraan akses bahwa di mana pun yang namanya.
Rupiah ya bisa ditransaksikan, kira-kira itu misalnya.
Dan itu akan dijawab oleh pemerintah untuk bisa menghadapi apa namanya kegelisahan anak-anak muda itu.
Terutama mengenai e-wallet itu di masa depan.
Kita akan bicara mengenai kaitannya ekonomi dengan kondisi sosial politik.
Kita tahu 2020 kita punya banyak event-event politik besar.
salah satunya yang berkandas rentak dua ribu dua puluh
Ada pesan pesan tertentu terkait dengan kaitannya ekonomi dengan politik ini.
Kita akan bahas itu usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Kita sudah dengarkan tadi bahwa ada ancaman dan bahaya di tahun 2024.
Yang kita sama-sama mahfum dan tahu ada dari eksternal dan internal.
Tapi juga banyak peristiwa politik dunia.
Terutama yang disebabkan oleh kegoncangan.
Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono dalam pidatonya beberapa waktu yang lalu mengingatkan Presiden Jokowi soal ini.
Data menunjukkan bahwa prosentase dan angka lulusan SMK, SMA, dan perguruan tinggi yang menganggur relatif tinggi.
Keadaan seperti ini tentu rawan secara sosial, politik, dan keamanan.
Kita belajar dari pengalaman Arab Spring di tahun 2011.
Dulu juga terjadinya gerakan protes sosial di 30 negara tahun ini.
Penyebab utamanya adalah kesulitan ekonomi dan banyaknya pengangguran.
Itu secuplik Bung Rocky, apa namanya, pidato Presiden ke-6 SBY yang mengingatkan Presiden Jokowi mengenai potensi gejolak sosial jika kondisi seperti ini katanya tetap sustain.
Anda melihatnya gimana? Masuk akal nggak?
Memang mestinya Pak Jokowi tahu itu.
Karena di 30 negara itu.
Seluruh problem di 30 negara itu sama-sama ada di Indonesia hari ini nih.
Soal kesehatan, soal transport, jaminan, macam-macam gitu.
Tapi orang nggak bicara itu, orang bicara tentang sesuatu yang terjadi di ketinggian 33.000 kaki.
Garuda, apa yang terjadi di dalam pesawat itu?
Di kokpit, kalau lagi tidur malam apa.
Jadi kita nggak alert terhadap hukum-hukum sosiologi yang lagi bekerja di tingkat global.
Bahkan terlihat bahwa orang nggak peduli tuh.
Ibu Sri Mulyani, Pak Moeldoko bilang, ya kita hambat sedikit demokrasi deh, agar supaya ekonomi bertumbuh tuh.
Entah dari mana pengetahuan itu.
Padahal ini rejim ini, Pak Jokowi itu dihasilkan oleh demokrasi.
Jadi nggak perlu tuntut Pak Jokowi menghasilkan ulang demokrasi, nggak.
Dia dihasilkan oleh demokrasi.
Yang kita tuntut indeks demokrasi turun ketika 10 tahun ini.
Ya itu tanggung jawab Pak Jokowi.
Dia dihasilkan oleh demokrasi, tapi dia tidak bisa mempertahankan kesehatan demokrasi kan.
Itu poinnya tuh.
Sekarang coba kita lihat sensasi hari ini nih.
Tiba-tiba Erick Thohir memecat.
Lalu kita semua gembira itu.
Memang itu betul, itu tindakan yang betul.
Tetapi bagian yang mesti kita teliti, ada psikologi yang dipermainkan di situ.
Dengan outlet Garuda seolah-olah seluruh problem korupsi di BUMN selesai gitu kan.
Ini penyelundup, ya oke.
Tapi mata kamera itu terlalu banyak ke situ, ke soal penyelundupan Harley Davidson itu.
Kalau kita tanya misalnya.
Di dalam kampanye panjang kemarin.
Berapa banyak uang BUMN yang sengaja diselundupkan oleh direksi atas perintah kekuasaan ke forum-forum politik?
Bikin baliho ucapan selamat, tiba-tiba ada kegiatan sosial dari BUMN tapi.
Buat merayakan seseorang, seorang kandidat. Kan itu juga menyelundupkan lebih berat kan.
Jadi kita mesti bongkar itu sebetulnya.
Jadi saya ingin katakan bahwa.
Kalau kita merasa tiba-tiba gembira karena ada gerakan Erick Thohir misalnya.
Itu kita mesti anggap sebagai ya outlet kecil.
Karena kita nggak bisa bongkar outlet besar itu.
Buat loloskan berbagai macam problem, itu yang terjadi itu. Tapi
Itu lampu indikator-indikator kemarahan, kegeraman dengan situasi ekonomi itu alertnya jalan nggak, Bang?
Dengan tadi Bung Roky katakan bahwa kita happy kalau ada kayak ini.
Kita happy kalau ada pengungkapan ini, ada Harley Davidson, ada pramugari misalnya.
Itu soal permainan psikologi yang menimbun sebetulnya variabel yang lebih laten, yaitu social unrest tadi.
Di hari pemberantasan korupsi, presiden tidak hadir di KPK.
Dia hadir di sebuah SMA.
Karena di situ ada drama pemberantasan korupsi juga yang isinya nyinyir-nyinyiran di antara menteri kan.
Kan itu poinnya tuh.
Kan mestinya sinyalnya mesti jelas, presiden pro pemberantasan korupsi.
Dia mesti datang ke KPK, dia diundang oleh KPK di situ.
Dan dia mesti pakai rompi kuning di sini untuk memberitahu bahwa saya pun bisa ditangkap KPK.
Bukan pakai rompi OSIS di baju OSIS di.
Ini permainan humas sebetulnya.
Sebelum ke Bang Rizal, saya mau ke Mas Meta dulu.
Anda lihat alertnya dari Presiden SBY.
Tadi kepada Presiden Jokowi make sense apa enggak?
Apa terlalu fobik saja?
Saya kira kita mendengar banyak ya.
Apa yang terjadi dengan politik akhir-akhir ini sejak pemilu, pembentukan kabinet, dan lain-lain.
Saya kira mungkin Mas Arief yang nanti bisa lebih menjawab.
Tapi yang saya dengar, kenapa kemudian akomodasi politik terjadi?
Jadi terjadi penggabungan antar kekuasaan atau partai-partai politik menjadi dalam sebuah rumah yang sama.
Saya mendengar salah satu alasannya adalah
Jangan sampai terjadi krisis ekonomi, kemudian dia bersatu dengan krisis politik.
Dan kalau itu yang terjadi, itu yang dikhawatirkan akan mengulang.
Makanya stabilitas menjadi kunci di sini.
Ya, itu yang kemudian terjadi dengan semacam koalisi yang begitu besar.
Nah, saya kira memang orang menjadi bingung memang message-nya.
Kalau misalkan seperti itu apa gunanya pemilu katanya begitu.
Tapi di sisi lain secara pragmatis memang bisa dipahami mungkin.
Kekhawatiran terjadinya penggabungan antara krisis politik dan krisis ekonomi.
Bahwa ada kekhawatiran itu mestinya juga menjadi perbincangan yang cukup serius di dalam internal pemerintah saat ini.
Mungkin Mas Arief bisa memberikan tanggapan.
Sebelum Mas Arief jawab, Bang Rizal, gimana?
Saya sebetulnya agak kaget Pak SBY bilang hati-hati.
Apa sih yang terjadi di Arab Spring?
Ekonominya susah, rakyat susah.
Akhirnya terjadi perubahan dari sistem otoriter ke demokrasi.
Saya waktu itu penasihat ekonomi PBB.
Diminta oleh PBB untuk brief para pemimpin ASEAN Arab Spring di Moroko.
Kita beberapa ekonom, kita jelaskan bahwa transisi dari otoriter ke demokrasi ini.
Hanya bermanfaat kalau ekonomi rakyat lebih bagus.
Tapi kalau enggak, nanti kembali lagi sistem otoriter.
Nah, kebanyakan memang pemimpinnya itu aktivis.
Ngerti politik, nggak suka ekonomi.
Dan ngegampangin aja Pak Ramli nanti ya kalau kita kuasa.
Nah, apa yang terjadi? Hampir semua yang Arab Spring kembali lagi ke sistem otoriter.
Karena nggak bisa deliver kesejahteraan rakyat.
Dalam waktu hanya kurang dari 8.
Tahun.
Poin saya adalah.
Ini kan udah kawin semua nih elitnya.
Ya.
Istilahnya oligarkinya udah gabung semua.
Ya, otoriter itu otoriter dikit, mungkin bisa rakyat mah maafkan, nggak ada masalah.
Asal kita ada lapangan kerjaan, kita lebih sejahtera.
Orang kaya saya Maroki yang dari dulu memang nggak suka dengan sistem otoriter.
Tetap kita lawan.
Tapi buat rakyat biasa.
tetap kita lawan
tetap kita lawan

Yang penting ekonomi rakyat.
Ini nggak akan deliver ekonomi rakyat.
Ya, karena apa itu tadi.
Karena alirannya itu aliran super konservatif.
Ya, nah kalau itu terjadi bisa terjadi banyak hal.

Selain soal ekonomi, memang kalau kita lihat sejarah Indonesia.
Jatuhnya pemerintah semua karena ekonomi.
Bukan oleh kekuatan di dalam establishment.
Nah, tapi hari ini juga ada masalah politik.
Karena semangat untuk radikal.
Nuduh orang radikal, radikul, radikal, besar sekali.
Berkelindan nggak dengan kondisi ekonomi saat ini?
Nah, itu bisa overlapping.
Kalau ini gabung, terjadilah Arab Spring.
Seperti yang dikatakan Pak SBY.
Di sini masih jauh lah bang ya.
Di sini masih jauh lah panggang dari api ya? Atau.
Politik itu bukan matematik.
Artinya semua faktor bisa ngumpul jadi satu.
Kurangilah semangat untuk nggak suka dengan agama sesuatu.
Kebayang nggak kalau di Amerika presidennya
Ya, jadi harus dirangkul.
Siapa pun, kita kan negara Pancasila.
Apa pun agamanya kita harus rangkul.
Kalau ada yang ngaco-ngaco, tangkap.
Nggak usah tanya agamanya apa, nggak usah tanya sukunya apa.
Saya mau ke Mas Arief dulu. Mas Arief semengerikan itu nggak sih?
Pertama begini ya.
Seluruh kekuatan politik yang direpresentasikan oleh partai politik.
Termasuk yang disampaikan oleh Pak SBY dalam pidatonya itu.
Jelas narasinya itu adalah Indonesia Maju.
Walaupun mungkin caranya mengingatkan hati-hati begitu ya.
Dan itu bagus ya.
Jadi kekuatan penyeimbang yang berada dalam luar pemerintahan.
Tidak ada yang menginginkan Pak Jokowi itu jatuh di tengah jalan.
Semuanya melalui mekanisme konstitusional dan demokrasi.
Semangat itu yang ada di Indonesia pada saat ini.
Dan ini menurut saya adalah satu modal sosial yang sangat tinggi sekali bagi bangsa.
Ini menunjukkan bahwa sebenarnya kita telah memiliki sebuah kedewasaan politik.
Atas dasar itu maka kemudian.
Ketika kemudian Pak Jokowi menawarkan kepada Pak Prabowo untuk bersama-sama membangun bangsa.
Kan disambut dengan positif ya.
Walaupun kemudian tetap ada yang sebagai kekuatan penyeimbang.
Itu hal biasa.
Tetapi sekali lagi narasinya adalah Indonesia Maju.
Nah, ini menggambarkan apa?
Menggambarkan bahwa stabilitas politik itu.
Insya Allah itu dapat terjaga.
Ekonomi itu dapat tumbuh.
Orang kerja dengan tenang.
Apabila ada suasana yang damai.
Itu syarat di mana-mana itu.
Ya, syariat di mana-mana terjadi.
Maka kemudian proses konsolidasi politik ketika kemudian setelah presiden dilantik.
Atau bahkan belum.
Itu dilakukan secara terus menerus.
Dan ini yang terjadi pada saat ini semua.
Kita memiliki narasi Indonesia Maju.
Indonesia maju, ekonomi tetap tumbuh.
Dan ya ini watak daripada demokrasi Indonesia yang dilandasin oleh semangat konstitusi.
Semangat Pancasila ya.
Kalau menurut pandangan kami.
Dan dengan stabilitas dan strategi ini.
Ekonomi kita mungkin akan lebih baik.
akan lebih maju di tahun dua ribu dua puluh empat
Saya rasa begitu.
Terima kasih Mas Arief.
Rocky terakhir tutup dialog kita pada malam hari ini.
Ya, saya sambut optimisme Arief.
Walaupun itu bahasa humasnya sangat tinggi tuh.
Tapi satu hal saya mau terangkan ya.
Saya bolak-balik ke kampus-kampus.
Mungkin udah 100 kampus.
Temu dengan orang dan.
Saya dapat semacam intuisi bahwa.
Ada kemarahan laten pada bangsa ini.
Karena soal ekonomi terutama.
Yang kemudian secara tidak sengaja terhubung dengan soal-soal agama itu.
Jadi ini yang laten, ini yang bahaya.
Karena itu boleh saya katakan bahwa.
Algoritma keresahan itu mengarah pada social unrest.
Di dalam momentum yang mungkin 2 bulan ke depan.
Terus tiba-tiba harga meledak tanpa bisa dikoordinasi oleh menterinya tuh.
Jadi semua variable itu tersedia di kita itu.
Tinggal kita mau secara terang-terangan mengakui bahwa.
Kemampuan pemerintah untuk merawat keakraban berwarga negara itu tercecer karena.
Semacam euforia untuk memberantas radikalisme.
Makin menganggap bahwa problem kita sebetulnya bisa diselesaikan.
Kalau kekuasaan itu akrab di dalam membaca keresahan sosial.
Bukan mencurigai rakyatnya sendiri.
Terima kasih Rocky, terima kasih Bang Rizal, terima kasih Mas Meta.
Terima kasih Mas Arief atas perbincangannya.
Terima kasih teman-teman dari Presiden University. Terima kasih.
Kita sudah sampai di penghujung Kupas Tuntas malam hari ini.
Ketika raksasa ekonomi bertarung, jangan sampai kita hanya terkesima menonton.
Dan lupa mengantisipasi sehingga tergilas roda kompetisi.
Mantan Menteri Keuangan Chatib Basri dalam sebuah tulisannya menyitir ini.
Sastrawan Albert Camus yang menulis dengan getir, katanya begini.
Jika ada bagian paling penting dari sejarah manusia yang harus ditulis.
Itu adalah catatan tentang penyesalan dan ketidakmampuan.
Menatap 2020, tugas pemerintah, Mas Arief dan kawan-kawan di sana.
Pelaku usaha, saya, Anda, dan kita semua untuk membuktikan bahwa tulisan kamus itu.
Tidak cocok untuk Indonesia.
Di masa kini dan masa depan.
Karena kita tidak akan menorehkan penyesalan, tapi kebanggaan.
Demikian Kupas Tuntas malam hari ini, saya Budi Adiputro.
Sampai jumpa di Kupas Tuntas minggu depan.